Ini sebenarnya yang nular ausnya pemanjanya sih.
Galak amat sih.
Yaudah, ya, dihitung, dihitung, dihitung.
Lembar ya, girls. Ya.
Megan, lo jadi bendaharanya ya. Nanti lo hitung, terus lo catat berapa kekumpulnya.
Girls hitungnya per lembar ya.
Dan juga sekalian nomor panitianya.
Pokoknya kamu tenang aja.
Aku pasti akan mencegah Boy biar dia nggak bisa ikutan acara itu.
Kalau sampai dia kita nggak bisa kendaliin.
Aku akan nyuruh ke anak-anak untuk menghadang dia di jalanan.
Aku mau kamu gak ada kekerasan sama sekali ya sama Boy.
Emangnya kenapa sih?
Kenapa nggak boleh ada kekerasan?
Gini loh, Lex, kalau ada kekerasan takutnya nanti ketahuan sama polisi terus ditangkap polisi.
Terus nanti kamu juga dibawa bawa dan aku juga gak mau kalau aku juga dibawa bawa, Lex.
Yang ada kan semuanya jadi berantakan.
Gini Alex, kabarin aku perkembangannya seperti apa ya, Alex.
Gue harus buru-buru pulang ke rumah sama aki-aki.
Supaya aki-aki itu bisa nahan Reva nggak cepat-cepat pergi ke acara cowok cewek oke itu.
Kami dari Klub Anak Jalanan ingin membantu teman kami yang sekarang yatim.
Ibunya juga meninggal. Jadi tolong bantuan.
Bapak-bapak, Ibu.
Ibu, silakan saksikan atraksinya.
Boleh, boleh. Yuk. Itu juga ada.
Iya ya tuh ada Haikal. Aduh, aduh. Bisa juga ya. Yuk. Bang. Bisa ada di sini, Bang?
Tadi Stella bilang katanya lagi ada rame-rame di sini.
Ternyata ada lu sama anak aja.
Ini dalam rangka apa?
Jadi gini loh, Bang.
Bang Chandra kan juga tahu kemarin salah satu anggotanya AJK.
Ada yang kebakaran gitu rumahnya.
Nah, udah gitu.
Gara-gara kebakaran itu juga kan Bang Chandra tahu.
Udah gitu gak ada sisa.
Plus ibunya juga ikut kecelakaan.
Kan dalam kebakaran itu dia meninggal.
Jadi kita bikin acara ini buat ngebantu Oki.
Hebat sih kalian semua.
Beneran nih, gue salut sama kalian nih.
terima kasih bang
oke terima kasih ya
terima kasih ya pak
Banget buat kita.
Kita duluan ya baliknya. Oh, oke. Thank you.
terus abang ngeput kita
itu dua member
Hati-hati.
terima kasih ya pak
Jangan ngebut.
Iya nih badut kita. Hebat kalian berdua nih.
ini dia nih badan kita
Wah.
Lo berdua sih.
ternyata lo berdua jadi badut
wah lo berdua sih hebat
Kita kan di Aji Motor Club itu semuanya udah kayak saudara sendiri nih.
Jadi kita tuh wajib untuk saling membantu sama saudara sendiri.
Gue juga nganggap kalian tuh udah kayak saudara buat gue.
Jadi sebisa mungkin gue harus bisa bantu.
Eh, Bang mau bantu juga?
Mau jadi badut juga ya?
Kehormatan untuk memakai badut ada di kalian.
Gue bantunya kayak gini aja deh.
Dompet, berapapun isi di sini, gue kasih.
Makasih ya.
Udah.
Sayang.
Sekarang kita hitung dulu duitnya.
Ini sebenarnya yang nular ausnya pemanjanya sih.
Galak amat sih.
ditunggu ditunggu ditunggu
Udah deh, Om.
Lo jadi bendaharanya ya.
Nanti lo hitung, terus lo catat berapa kekumpulnya.
Girls hitungnya per lembar ya.
Ribuannya ada 3, 10 ribuannya ada 17, 20 ribuannya ada 6, sama 5 ribuannya 6.

Ini ada.
Jadi semuanya kekumpul berapa?
Makasih ya, Bang, udah bantuin kita.
Ini rezeki dari Allah kok.
Jadi bukan makasih sama gue.
Jambret! Woi!
Iya, gak apa-apa, gak apa-apa. Ini bukan salah lo kok.
Ini namanya musibah Gue. Jangan panik ya. Tenang ya. Tenang kamu, tenang. Woi! Woi! Woi!
Jambret lu.

jangan berat woi
Berhenti.
Eh, biar gua aja, Yan.
Dia kira nggak capek kali jadi badut ya. Hah?
Main ambil aja duit orang.
Lo tenang aja.
Dua ini urusan gue.
Bagus, Bang.
sekarang kita giring aja ke kantor polisi
Gua lo ikut.
Kalian telah membawa mereka ke sini.
Sepertinya mereka adalah kawan Jambret Taman yang sedang kami cari.
Proses saya orang kayak gini.
Penjarain aja, Pak.
Hukum, Pak, hukum.
Kita capek-capek jadi badut cari duit.
Ini juga nakal.
Tahu capek apa jadi badut ya.
Cewek gua lagi yang dicopet.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Balik ke duitnya.
Kalau ada aku tenang aja.
Balik lagi deh.
Aku udah dokter.
Banget lo tadi.